Artis Vanessa Angel kembali menjalani sidang kasus penyebaran konten asusila di Pengadilan Negeri Surabaya.
Dan di hadapan majelis hakim, Vanessa Angel sempat menyebut nama baru selain nama Rian Subroto.
Pihak Vanessa yakin dirinya akan bebas karena kasus yang menjeratnya dianggap jebakan dan rekayasa pihak kepolisian.
Terdakwa penyebaran konten asusila Vanessa Angel kembali menjalani sidang di Pengadilan Negeri Surabaya.
Sama seperti sidang sebelumnya, sidang Vanessa Angel berlangsung tertutup dari awak media dan khalayak umum.
Sidang beragendakan keterangan terdakwa ini berlangsung kurang lebih 2 jam.
Di hadapan majelis hakim, Vanessa Angel dicecar beberapa pertanyaan seputar keterlibatannya dalam kasus prostitusi online artis.
Vanessa Angel sempat menyebut nama baru selain nama Rian Subroto.
Bahkan, nama ini terkuak sebelum Vanessa mengenal sosok Rian Subroto.
Ketika ditanya terkait siapa nama tersebut,
Kuasa hukum Vanessa Angel Milano Lubis tidak menjawab.
Ia menjanjikan akan mengungkap nama itu setelah sidang kasus Vanessa Angel dinyatakan telah usai.
Milano menambahkan bahwa kliennya ini harus bebas.
Karena kasus ini tidak jelas dan pihak-pihak yang berkaitan tidak pernah diperiksa, terutama sosok Rian Subroto.
Nah, malah tadi Vanes di persidang malah ada menyebut satu nama sebenarnya.
Pada waktu kenalan itu ada nama lain sebenarnya.
Baru dia mengatakan Rian.
Ada nama aslinya.
Tapi itu di persidangan nantilah setelah pas putusan ya.
Ya, alasannya memang tidak ada.
Kasus ini kan sepertinya memang tidak jelas.
Pihak-pihak yang terkait dalam perkara ini tidak pernah ada yang diperiksa.
Ya, terutama kan Rian.
Riannya ke mana laki-laki itu?
Seperti diketahui, Vanessa Angel terjerat kasus penyebaran konten asusila.
Lantaran melakukan chat pribadi berbau mesum dengan mucikari Endang Siska.
Vanessa akan kembali menjalani sidang pada Senin depan dengan agenda tuntutan dari jaksa penuntut umum.
Masa penahanan Vanessa sendiri akan habis pada tanggal 16 Juni.
Dan jika belum divonis, maka Vanessa akan bebas demi hukum.
Lukman Rozak, Surabaya, Jawa Timur.